Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Untuk merayakan Cap Gomeh 2569 tahun ini, Bogor akan menggelar Festival Cap Gomeh 2018.
Rencananya festival ini akan diadakan pada sore ini, namun persiapannya sudah dilakukan sejak Kamis kemarin.
Iya, untuk mengetahui bagaimana informasi terbaru, kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Arman Helmi yang saat ini sudah berada di Jalan Surya Kencana, Kota Bogor, Jawa Barat.
Selamat pagi Arman, bagaimana sejauh ini persiapan yang sudah dilakukan? Sudah berapa persen kira-kira?
Baik, selamat pagi Aldi dan juga Lady.
Berbicara soal persiapan, bisa terlihat saat ini.
Di sebelah kiri saya panggung utama sudah ada ya, sudah didirikan.
Seperti itu para petugas mulai melakukan pembersihan.
Ya, ini ada juga persiapan-persiapan lain.
Di depan kelenteng ini juga sudah ada panggung yang kurang lebih sekitar 20 meter panjangnya.
Ya, sudah ada panggung begitu, sudah mulai terlihat.
Karena memang menjelang persiapan acara ini yang akan dimulai sekitar pukul 2 siang.
Panitia sejak tadi pagi, sejak jam 6 sudah berada di tempat ini untuk memastikan apakah segala sesuatu sudah berjalan dengan lancar.
Dan sedikit informasi yang bisa saya ceritakan pada Lady dan juga Aldi.
Cap Gome itu memang satu tradisi yang sangat ditunggu-tunggu oleh umat Tionghoa.
Karena memang setelah 2 minggu dari perayaan Sincia atau perayaan Tahun Baru Cina atau Tahun Baru Imlek.
Mereka akan melakukan arak-arakan ataupun juga karnaval seperti itu.
Ya, mereka akan mengarak patung ataupun juga dewa yang akan mereka keluarkan dari dalam kelenteng atau Vihara Dhanagun ya.
Vihara Dhanagun ini merupakan salah satu kelenteng tertua yang ada di Kota Bogor.
Karena memang kelenteng ini juga merupakan tempat bersembahyang umat Tionghoa pada saat Tahun Baru Cina.
Ataupun juga pada saat tradisi Cap Gome atau 2 minggu setelah perayaan Sincia.
Dan pagi ini menurut informasi kami mendapatkan informasi dari panitia bahwa akan ada upacara ataupun juga ritual.
Persembahyangan yang akan dilakukan oleh umat Tionghoa di Kota Bogor.
Nanti setelah kurang lebih 2 atau 3 jam mereka bersembahyang.
Jam mungkin ya pastinya sampai dengan jam 10 pagi.
Mereka akan beristirahat sebentar.
Dan nantinya setelah sholat Jumat ya baru perayaan ataupun juga tradisi Cap Gome ini akan dimulai.
Bagaimanapun umat Tionghoa yang ada di Kota Bogor ini sangat menghormati kaum mayoritas atau umat muslim yang ada di Kota Bogor.
Karena mengingat hari Jumat merupakan hari beribadah bagi umat muslim.
Makanya tradisi Cap Gomeh ini selalu dilakukan.
Setelah sholat Jumat selesai begitu.
Dan berbicara soal pengalihan lalu lintas,
Karena memang Jalan Surya Kencana tempat saya berada saat ini merupakan salah satu jalan utama di Kota Bogor.
Nantinya ini akan diberlakukan sistem satu arah.
Dan sistem satu arah ini akan mulai diberlakukan 30 menit sebelum acara dimulai.
Itu berarti kalau misalnya acara dimulai pada pukul 4.
14.00, berarti sistem satu arah ini akan dimulai sekitar pukul 13.30 seperti itu.
Namun kami informasikan.
Atau kami himbau kepada warga Kota Bogor.
Agar supaya menghindari titik-titik atau simpul-simpul macet seperti itu.
Karena kami juga mendapatkan informasi bahwa arak-arakan ataupun juga tradisi Cap Gome.
Akan melewati kawasan depan Istana Bogor seperti itu.
Nah, untuk itulah akan ada 1.000 personil.
Sekali lagi ada 1.000 personil pengamanan yang terdiri dari TNI dan Polri.
Yang sudah disiapkan oleh Polres Bogor dan juga oleh aparat keamanan setempat seperti itu.
Dan selain akan melihat
Tradisi ataupun juga arak-arakan patung dewa.
Ada juga mereka akan memakai kostum-kostum ataupun juga ya kostum-kostum khas Cap Gomeh seperti itu.
Juga tema perayaan Cap Gome di tahun 2018 ini budaya sebagai ajang pemersatu bangsa.
Jadi bukan hanya tradisi atau budaya Tionghoa yang akan ditampilkan seperti itu.
Tapi juga akan ditampilkan tradisi ataupun juga budaya Indonesia pada umumnya.
Dan yang paling menarik pada tradisi Cap Gome atau perayaan Cap Gome 2018 ini.
Sudah dipastikan akan diikuti oleh beberapa peserta.
Dari luar negeri.
Ada peserta dari Singapura, dari Jepang, dari Belanda, dan juga dari Palestina.
Yang dipastikan akan hadir dan memeriahkan perayaan Cap Gome.
Yang akan dimulai pada pukul 2 siang nanti.
Jadi apabila Lady ataupun juga Aldi tidak ada rencana di weekend ini,
Saya akan undang kalian, saya akan ajak kalian untuk bergabung bersama kami.
Untuk mengikuti ataupun juga menyaksikan tradisi Cap Gomeh yang ada di Kota Bogor.
Kemudian kegiatan apa saja sebetulnya yang ada di dalam?
Arman, ini untuk menyambut perayaan Cap Gomeh nanti yang akan digelar pada Festival Cap Gomeh ini.
Arman, bagaimana sebetulnya gambaran kegiatannya nanti?
Ya, gambaran kegiatan nanti akan dibuka atau akan dimulai pagi ini.
Dengan proses persembahyangan atau proses ritual yang akan mereka lakukan di dalam Vihara Dhanagun ini.
Dan nantinya setelah selesai sholat Jumat,
Mereka akan mulai mensterilkan jalan terlebih dahulu.
Para peserta yang akan mengikuti ini.
Acara tradisi Cap Gome ini akan dipersiapkan.
Terlebih dahulu di dalam vihara ini.
Dan nantinya pada pukul 2 siang mereka akan mulai berjalan atau mulai mengadakan arak-arakan.
Dimulai dari depan Kelenteng Vihara atau Dhanagun ini.
Mereka akan berjalan memutari atau mengitari Kota Bogor.
Dan nantinya akan kembali finish di Klenteng atau di Vihara Dhanagun.
Jadi dipastikan mulai dari jam 2 siang sampai dengan nanti sore.
Nanti sore, bahkan nanti malam juga akan ada acara-acara lainnya akan menyemarakan tradisi Cap Gome yang ada di Kota Bogor.
Seperti tahun lalu juga akan ada.
Tradisi wayang kulit semalam suntuk.
Ada juga pertunjukan band ataupun juga musik yang akan mereka suguhkan untuk menghibur warga Kota Bogor.
Seperti itu, Aldi.
Dan cukup banyak ya tampaknya ucapan selamat.
Dan kalau kita lihat para petugas di sana masih membawa-membawa papan ucapan selamat begitu Cap Gomeh untuk di vihara di sana.
Baik Arman, terima kasih untuk informasi Anda.
Melaporkan langsung dari Bogor, Jawa Barat.
Dan selamat bertugas kembali di sana ya.